Karena pada hakikatnya cita-cita perjuangan almarhum adalah cita-cita perjuangan kita semua.
Kepada keluarga yang ditinggalkan, kami mendoakan.
Semoga Tuhan Yang Maha Esa senantiasa melimpahkan kekuatan iman, ketabahan hati, dan keikhlasan dalam menerima musibah ini.